Kamis sore, Kapolri Listyo Sigit Prabowo dan Menpora Zainuddin Amali.
Datang dan mengecek langsung kondisi di venue sepak bola di Stadion Mandala Jayapura.
Selain soal keamanan, masalah protokol kesehatan juga menjadi salah satu perhatian utama.
Bagi penonton wajib menggunakan gelang sebagai tanda bahwa mereka sudah divaksin.
Kemudian juga ada pos BNPB yang mempersiapkan masker manakala masyarakat tidak membawa masker.
Meski pandemi belum benar-benar berakhir, penonton sudah diizinkan untuk hadir langsung di venue pada PON Papua.
Namun terkadang di lapangan masih ada sebagian dari penonton yang abai akan masalah protokol kesehatan.
Harus bekerja keras karena masyarakat antusiasme terhadap PON ini luar biasa.
Ini adalah hiburan buat mereka.
Tetapi saya lihat pihak Polri sudah bekerja luar biasa.
Mengamankan jalannya pertandingan dan memastikan prokes.
Evaluasi terhadap penerapan masalah protokol kesehatan ini akan selalu rutin dilakukan.
Khusus untuk upacara pembukaan PON tanggal 2 Oktober mendatang.
Panitia dan polisi juga telah membuat prosedur.
Dan mengatur alur kedatangan warga agar acara dapat berjalan dengan aman.
Dan tidak menjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.